Ya, selamat pagi semuanya. Seperti yang sudah diketahui, tadi kita sidang PK sudah selesai.
Memang ini kita tidak membacakan isinya dan ada beberapa poin yang memang kita perlu sampaikan.
Dan di antaranya adalah bahwa memang kita melihat ada beberapa hal yang perlu kita lakukan PK kali ini.
Dan untuk detailnya isi PK semua nanti kita akan jelaskan di dalam memori PK kita.
Kita sudah buat poin-poinnya.
Yang antara lain memang kita sudah siapkan beberapa poin seperti contoh yang sangat kita ketahui bersama pada waktu itu Pak Ahok langsung ditahan.
Walaupun sudah menyatakan banding.
Sementara kalau kita menilik kasus yang lain tidak demikian.
Contohnya kasus ada yang saya tidak mau sebutin namanya.
Jadi saya memberikan Bu Vina saja yang menyebutkan nama beliau itu.
Ya, silakan Bu Vina.
Ini ada beberapa.
Ada beberapa alasan PK.
Kami antara lain adalah kasus Buniani.
Memang kami masukkan itu sebagai salah satu dasar kami.
Jadi di pasal 263 disebutkan ada tiga alasan untuk menyampaikan PK.
Yang kami gunakan adalah salah satunya alasan kekhilafan hakim.
Kemudian ada juga alasan mengenai putusan terkait putusan Buniani.
Kalau yang terkait Buni Yani itu karena tidak langsung ditahan karena penahanannya itu atau bagaimana? Bukan.
Ada beberapa hal di dalamnya yang tidak sesuai atau kontradiktif dengan apa yang disampaikan oleh majelis hakim dalam pertimbangannya di dalam putusan.
Yang tidak sesuai.
Pertimbangan kita sudah membeberkan semua bahwa itu tidak sesuai dengan fakta persidangan.
Kan harus ditahan langsung. Nah, putusan juga ya, hakim Ahok itu salah satu dengan kasus yang satunya pasti. Yang kedua adalah pada waktu Pak Ahok selama persidangan, baik dari kepolisian, kejaksaan maupun selama sidang itu tidak pernah ditahan. Dan Pak Ahok tidak pernah terlambat, sangat kooperatif. Dan itu dijadikan bahan pertimbangan hal-hal yang meringankan, disebutkan Pak Ahok itu sangat kooperatif. Orang itu ditahan langsung karena takut mengulangi perbuatannya. Tidak mungkin lagi Pak Ahok akan mengulangi perbuatannya atau menghilangkan alat-alat bukti atau barang-barang bukti dan melarikan diri, nggak mungkin karena selama ini Pak Ahok sangat kooperatif. Ini salah satunya. Selain itu juga contoh, para pelapor itu banyak sekali kejanggalan-kejanggalannya dan itu tidak dijadikan pertimbangan. Pada waktu mereka membuat surat laporan di kepolisian, BAP-nya itu jelas sekali bahwa itu adalah sama. Mungkin kita bisa refresh memori kita balik pada waktu sidang dahulu tahun lalu. Pada waktu sidang itu jelas sekali, banyak sekali saksi-saksi pelapor itu yang isinya sama. Dan jangan lupa, tidak ada satupun penduduk Kepulauan Seribu yang melapor. Tidak ada yang merasa tersinggung ataupun marah. Harusnya ini menjadikan pertimbangan juga. Itu baru marah dan tersinggung sesudah ada editan si bapak sana. Menangkap maksudnya, ya. Wartawan semua ikut pada waktu Pak Ahok ada di Kepulauan Seribu. Logikanya kita, orang marah dan tersinggung immediately. Seketika itu juga, kalau kita menyinggung agama orang lain, orang yang ada di sana langsung bereaksi. Apalagi yang hadir di Kepulauan Seribu adalah banyak sekali orang-orang pandai, tokoh masyarakat dan sebagainya, dan juga dihadirin oleh semua teman-teman wartawan, dan itu disiarkan. Pidato Pak Ahok di Kepulauan Seribu itu disiarkan. Tidak ada protes, tidak ada marah-marah, tidak ada yang peduli, semuanya adem ayem. 9 hari sesudah itu, baru ada postingan si bapak satunya. Kemudian terbukti ada putusan pengadilan, postingan tersebut memang ada tindak pidana. Apa yang terjadi? Sesudah 9 hari ada postingan itulah baru terjadi peristiwa-peristiwa ini yang saling bergulir. Nah, itu tidak dipertimbangkan sama sekali. Nah, ini adalah pertentangan yang kami lihat. Kemudian juga saksi-saksi dari Kepulauan Seribu semua.
vezana kur mixing update dan yg lagi existence yang tidak disanjung